Dan untuk mengetahui bagaimana sebenarnya pemberlakuan karantina wilayah di Jawa Tengah khususnya dan langkah pemerintah provinsi terkait mudik.
Kami sudah terhubung dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melalui sambungan Skype.
Ya, selamat pagi, good morning Pak Ganjar.
Ya, Pak Ganjar, sejauh ini sudah ada beberapa wilayah yang menerapkan karantina lokal dan bagaimana koordinasinya dengan pemerintah provinsi sejauh ini?
Belum ada, mungkin yang menutup jalan satu dua sudah ada, yang menutup jalan agak banyak ada kota kecil saja di Kota Tegal ya. Kalau yang lain sih belum.
Kalau dari pemerintah provinsi sendiri dalam hal ini Pak Ganjar, himbauannya seperti apa, Pak? Apakah memang karantina ini juga akan dilakukan di beberapa titik?
Sekarang kan sudah ada PP ya, setelah Perpu kemarin keluar, ada PP, ada Kepres.
Maka kita minta sekarang seluruh bupati wali kota termasuk kami sedang menghitung apakah kemudian kita sudah masuk kategori PSBB atau belum.
Sehingga kalau kemudian itu sudah masuk dengan berbagai kriteria, umpama berapa jumlah kesakitan, berapa jumlah kematian, bagaimana trennya, maka sebenarnya kita tidak usah ragu untuk menerapkan itu.
Hanya saja saya meminta kepada semuanya para pengambil keputusan minimal yang ada di wilayah Jawa Tengah.
Untuk menghitung itu sekarang.
Hitunglah itu sekarang, gunakan data itu, nah setelah itu ajukan.
Boleh nanti via saya katakan dari Bupati Wali Kota ke Presiden atau Menteri Kesehatan.
Atau nanti kemudian juga boleh langsung saya di sesi saja.
Nah, ada beberapa cara yang kemudian bisa kita pakai untuk itu setelah kita tahu soal itu.
Kepala daerah berkewajiban untuk menyiapkan segala sesuatunya.
Bagaimana kemudian mengatur kondisi.
Di kabupaten kota dengan kondisi yang sudah dikatakan umpama ini masuk pembatasan sosial yang berskala besar begitu ya.
Terus kemudian nanti orang harus bicara logistiknya, orang harus bicara bagaimana rumah sakitnya.
Orang harus bicara sistem transportasinya, pengamanannya, sehingga tidak cukup hanya dengan statement saja.
Nah, kalau kita lihat kan kemarin Wali Kota Solo juga sempat mengatakan bahwa.
Sejumlah pasien yang dirawat sudah sembuh, berhasil sembuh, sudah pulang ke rumah masing-masing.
Yang di Semarang juga sudah pulang.
Lalu sejauh ini upaya upaya apa lagi yang dilakukan oleh Pemprov sejauh ini, Pak, untuk berkoordinasi?
Untuk semakin lagi menekan penyebaran virus corona.
Terutama untuk daerah daerah yang bisa dikatakan banyak pasien yang saat ini sudah dinyatakan sembuh ini.
Ya, ini pertanyaan yang sangat bagus ya.
Sebenarnya bukan peran kepala daerah dia mengamankan daerahnya.
Tapi semua harus
Interaksi dengan daerah sekitarnya, dengan wilayah-wilayah terdekatnya.
Kita diskusinya cukup panjang ya, sampai hari ini juga mendekati, mudah-mudahan segera diputus.
Agar kita bisa mengelola di zona zona merah.
Di mana itu zona merah? Tentu saja Jakarta.
Maka sekali lagi di banyak media saya sampaikan juga, Jakarta mesti kita dukung.
Jakarta mesti kita bantu dan teman teman yang ada di provinsi kabupaten yang lainnya ini juga harus.
Membantu khususnya di daerah-daerah Jabodetabek ya.
Sehingga Pak Anies, Pak Emil yang di Jabar, itu juga kita bantu, kita share.
Jatim komunikasi dengan saya, terus kemudian kami juga berkomunikasi dengan pejabat DKI bareng-bareng begitu untuk kita dorong.
Kalaulah di zona zona merah itu bisa dikelola, tidak ada pergerakan masyarakat keluar.
Maka ini akan mencegah dengan lebih cepat.
Namun demikian, kami di daerah kan tidak bisa begitu saja.
Sorry ya, Anda nggak boleh masuk, Anda saya balikin lagi.
Nah, mereka rakyat kita, maka kemudian kita mesti mengelola mereka.
Kita cek satu persatu alamatnya, kondisi kesehatannya, nomor teleponnya.
Kita dorong mereka untuk isolasi mandiri selama 14 hari, kita coba kontrol terus menerus.
Memang yang seperti ini butuh gerakan dukungan yang lebih baik lagi.
Karena eksesnya akan mulai muncul kalau literasi kita rendah.
Kemarin dia nggak mengerti bagaimana cara mengisolasi, bagaimana agar menjaga jarak physical distancingnya seperti apa.
Mohon maaf dengan segala hormat, kan sudah ada yang sembuh.
Saya upload juga agar ada edukasinya.
Tapi kemarin kan kita sedih, Mas, sedih, Mbak.
Ketika kemudian ada yang meninggal tapi ditolak dimakamkan padahal.
Ya, padahal kan itu prosesnya SOP-nya sudah bagus.
Ya dibungkus pakai plastik dan kata pakar kalau sudah seperti itu.
Satu, nggak usah takziah gitu ya, kan sudah ada yang melakukan itu.
Tapi stigmatisasinya jangan diberikan deh.
Pada keluarganya, mohon maaf.
Ada yang gimana sih rasanya kalau ada saudara kita meninggal kita melayat nggak bisa.
Lihat mukanya nggak bisa.
Ya, maka yang begini-begini perlu literasi lebih banyak agar masyarakat bisa memahami.
Wong ini butuh sepakat bersama-sama kok.
Jadi memang sudah ada sosialisasi ya, karena kan kalau kita bicara soal pemakaman.
Kemudian misalnya di Jawa Tengah ada di Banyumas ya.
Yang kemudian Pak Ganjar sempat viral videonya di mana-mana.
Soal penolakan pemakaman jenazah di daerah mereka, apalagi yang positif corona.
Nah, itu berarti ada sosialisasi khusus ya Pak ya?
Dan juga edukasi kepada masyarakatnya yang ada di titik-titik tertentu.
Iya, Pak Bupati Banyumas, Pak Husein kemarin bagus banget.
Sehingga sampai dia pakai APD.
Dia ikut memakamkan dengan segala risiko loh, itu risikonya besar loh.
Dan dia harus menjelaskan.
Marah-marah enggak, ya luar biasa lah kemarin berdiskusinya karena ngotot-ngototan.
Meskipun akhirnya bagus ya Pak Bupati menghadapi itu dengan sangat luar biasa lah Pak Hussein ini.
Akhirnya bisa terjelaskan.
Hanya sekedar menumpang lewat nggak bisa.
Nah, ini mesti diedukasi masyarakat, nggak boleh begitu.
Inilah yang kemudian penting para netizen, mereka tokoh agama.
Tokoh masyarakat untuk menjelaskan soal ini.
Meskipun demikian, pemerintah juga punya plan.
Plan B-nya menyiapkan kondisi-kondisi darurat untuk menyediakan lahan.
Artinya kemudian konflik itu tidak bisa terhindarkan kan tetap harus dimakamkan dan nggak boleh lama-lama.
Pak Ganjar, kan kalau kita lihat semenjak wabah ini menjadi dinyatakan sebagai pandemi,
Tentu hampir semua orang menjadi sangat sibuk.
Apalagi seorang kepala daerah seperti Pak Ganjar nih ya.
Harus mengawasi wilayah Jawa Tengah, berkoordinasi dengan pusat dan sebagainya.
Pasti perlu juga nih menjaga yang namanya imun tubuh, Pak.
Daya tahan tubuh.
Sejauh ini apa saja yang dilakukan Pak?
Mungkin selain olahraga.
Empon-empon atau sepeda masih tetap dilakukan, Pak?
Ya, hari ini hujan deras, saya tidak sepedaan.
Kedua, biasanya saya sampai rumah jam 9 karena saya harus keliling ketemu masyarakat, halo-halo.
Saya kalau sepedaan sekarang saya tambah mic.
Tambah mic, bawa apa namanya speaker.
Taruh sepeda sebelahnya.
Kita teriak-teriak menjaga jarak begitu.
Dan saya selalu pakai kaos.
Saya selalu pakai kaos dengan macam-macam desain untuk kita pakai sebagai satu kampanye.
Sehingga ini bisa membuat komunikasi dengan masyarakat lebih mudah.
Samping tentu minum vitamin, istirahat cukup, kena matahari begitu ya.
Dan ya termasuk jamu empon-empon sekarang.
Hampir semuanya kita konsumsi.
Alhamdulillah lah sehat gitu ya.
Mudah-mudahan kita selalu diberikan kesehatan ya, terhindar dari virus corona.
Dan Pak Ganjar juga semakin semangat lagi ya untuk mengimbau masyarakat memantau semuanya.
Jadi berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Mudah-mudahan corona ini segera berakhir ya Pak ya.
Suka minum kopi juga nggak Pak kalau pagi, Pak?
Suka minum kopi juga gak Pak kalau pagi?
Ya, selama corona ini nggak minum kopi, minumnya jamu.
Pak, nanti usai jeda, Pak.
Good Morning akan ajak pemirsa di rumah untuk bikin-bikin kopi ya sebagai selingan minum jamunya ya.
Nggak ada salahnya nanti dicoba di rumah sama ibu ya Pak ya.
Terima kasih Pak Ganjar sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Selamat kembali bertugas.